Sebelum layanan streaming musik menjadi populer seperti saat ini,
Ada SoundCloud yang menjadi andalan penikmat musik ketika dirilis pada 2007 silam.
Tahun berlalu, kepopuleran SoundCloud meredup dan kini terancam bangkrut.
Bahkan kerugiannya dilansir pada tahun 2016 mencapai 52 juta dolar Amerika.
What's wrong with SoundCloud? Well, nothing is wrong.
Tidak ada yang salah dengan SoundCloud.
Hanya saja banyaknya akses layanan premium musik sejenis.
Menjadi penyebab utama dibalik menurunnya pendapatan SoundCloud.
Untuk merespon para pesaingnya, SoundCloud pun meluncurkan fitur premium yang diberi nama SoundCloud Go.
Dengan membayar seharga 9,99 dolar atau seharga 100 ribu rupiah.
Para pengguna dapat menikmati fasilitas streaming offline bebas iklan.
Namun tampaknya publik tidak begitu tertarik.
Karena jumlah penggunanya tidak mencapai 1 juta pengguna.
Dan jumlah ini masih jauh di bawah pesaingnya seperti Spotify dan Pandora yang telah dikenal publik lebih dulu.
Redupnya kepopuleran SoundCloud ini cukup miris.
Mengingat SoundCloud merupakan pionir dalam platform layanan streaming musik.
Dengan jumlah pengguna terbesar mencapai 175 juta pengguna yang tersebar di 190 negara.
Beberapa penghargaan pun pernah diraih.
Salah satunya Schroders Innovation Awards pada tahun 2012.
Lalu, apa yang membuat SoundCloud kalah populer dibandingkan dengan pesaingnya?
Jika dibandingkan dengan Spotify, perbedaan yang cukup signifikan dapat dilihat dari kualitas audionya.
Spotify menyediakan lagu resmi yang berasal dari studio resmi.
Jadi kualitas audionya sudah pasti baik.
Sementara SoundCloud, kualitas audionya bisa baik, bisa buruk.
Tergantung dari yang diunggah atau yang dibagikan oleh pengguna.
Sementara itu, keunggulan atau kegunaan utama platform SoundCloud sebagai wadah bagi para musisi.
Untuk memamerkan karya anyar mereka telah tergantikan oleh YouTube.
Yang memfasilitasi pengguna tidak hanya dari segi audio, tapi juga visual.
Ketidakpastian masa depan SoundCloud membuat beberapa perusahaan besar tertarik untuk mengakuisisinya.
Setelah rencana dengan Spotify kandas,
Kini Google berusaha mengambil alih kepemilikan SoundCloud seharga 500 juta dolar Amerika.
Dan jika terrealisasi, nantinya SoundCloud akan terintegrasi dengan Google Music.
Namun walaupun nominal tersebut tampaknya terlalu
Murah untuk perusahaan teknologi sekelas SoundCloud yang telah berdiri lebih dari satu dekade?
Menurut para analis, alternatif tersebut adalah yang terbaik.
Karena jika hingga kuartal keempat pada tahun 2017 perusahaan tidak berhasil mengantongi dana segar,
SoundCloud terpaksa harus gulung tikar.